Di Kota Semarang ramai dikunjungi sejak Jumat lalu. Di masa liburan Imlek sampai saat ini, Klenteng Sampokong
Didatangi sedikitnya 5.000 pengunjung.
pagi tadi jam sembilan sudah kita buka dengan permainan barong sainsan duo
Mancanegara. Untuk menghibur pengunjung, pihak pengelola Kelenteng Sampok
Menunjukkan beragam hiburan, baik atraksi barongsai, liong,
Hingga ondel-ondel Buto. Oke, kebetulan ini adalah hari ketiga dari perayaan Imlek Sampokong. Kebetulan hari ini kita ada acara panggung. Pagi tadi jam 9 sudah kita buka dengan permainan Barongsai Sanguo. Kemudian ini baru mulai hiburan musik dari live music dari band Kanya Kaming. Kemarin puncaknya ya, mungkin saya nggak tahu untuk hari ini, cuman kemarin alhamdulillah kita sampai target sampai.
Bagi pengunjung, berwisata ke Kelenteng Sapokong.
Serasa berada di negeri Tiongkok karena bangunan dan ornamen kelenteng yang ada.
Memberikan nuansa khas Tiongkok, terlebih di masa Imlek seperti saat ini.
Saya lagi main ke Semarang kan, katanya ada kelenteng ini yang tertua juga di sini.
Sekalian datang buat inilah, pai-pai aja lah.
Buat barongsai kita yang luar.
Keuntungannya apa tahun ini bagus? Peruntungannya biar sehat-sehat aja.
Sementara bagi warga Tionghoa,
Klenteng Sampokong yang menyimpan sejarah jejak napak tilas Laksamana Cheng Ho ini.
Menjadi tempat ibadah yang sekaligus rujukan untuk ritual menerawang peruntungan atau ciamsi.
Melihat nasib di Tahun Baru Cina.
Ini ya, ngisi waktu libur sama anak istri aja sekalian.
Memang si kecil juga udah lama nggak main-main.
Pas libur juga ini.
Musik muncul baru ngumpul.
Ya, karena pas momennya di apa ya, tahun baru Imlek. Satu lagu ini koleksi dari
Biasanya kan di sini ada event-event.
Jadi biar mengenalkan anak untuk tahun baru Cina itu seperti apa.
Meski liburan Imlek telah berakhir,
Anda tetap dapat singgah ke Klenteng Sampokong kapan saja.
Untuk berwisata menghibur diri bersama keluarga.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.